Atau Anda malah salah satu pelanggan setianya?
Ya, sering ditemui di pintu-pintu stasiun kereta, halte bus hingga permukiman penduduk.
Ini dia pedagang roti anget.
Salah satu UMKM yang sudah merasakan manisnya rupiah dari bisnis roti hangat berada di Desa Cibadak, Tanah Sareal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dalam sehari, pabrik roti rumahan yang telah eksis sejak tahun 1995 ini.
Mampu menjual sekitar 1.500 potong roti anget di sekitar Kota Bogor.
Atau dalam sebulan mampu meraup omset lebih dari 60 juta rupiah.
Bahan baku membuat roti hangat sederhana.
Hanya tepung terigu, gula, mentega, garam, dan ragi untuk pengembang.
Tips agar bahan baku adonan merata sempurna adalah aduk mulai dari bahan yang paling lengket terlebih dahulu.
Bahan yang tercampur rata nantinya akan menghasilkan adonan roti yang lembut dan juga berserat.
Karena masih menggunakan cara manual, para pedagang roti membanting-banting adonan untuk menggantikan peran mesin.
Bagian ini akan membuat adonan lebih cepat kalis.
Biar agak padat. Biar.
Agak padat.
Ya, terus, terus.
Setelah itu adonan didiamkan selama 1 hingga 2 jam.
Adonan yang sudah setengah mengembang dipotong-potong menjadi ukuran kecil.
Ditekan, ya ditekan biar jadi bulat.
Tapi ini untuk semua rasa sama, Bang?
Coklat apa semua pakai adonan yang sama ya?
Cuma beda ukuran doang.

Rasa yang disediakan oleh produsen roti anget di tempat ini.
Untuk memudahkan mereka membedakan isian masing-masing.
Ada bentuk atau ciri yang berbeda satu isian roti dengan yang lainnya.
Setelah 1.000 lebih adonan roti hangat selesai diisi.
Adonan akan kembali didiamkan agar mengembang sempurna.
Kita tekan sedikit.
Setelah 2 jam berlalu, waktunya roti masuk pada proses pemanggangan.
Ternyata proses pemanggangan ini tidak semudah yang saya bayangkan.
Roti harus dibolak-balik secara cepat agar tidak gosong di satu sisi.
Proses pemanggangan biasanya memakan waktu sekitar 10 menit.
Saya pikir mah cuma tinggal masukin kelar.
Tunggu loh. Masukin putar-putar biar matangnya merata.
Rata. Terus sudah kelar, taruh lagi di yang paling bawah supaya
Kalau udah gini udah nggak bisa diam terus. Karena diam sedikit kita pasti. Oh iya tuh udah mencoklat deh.
Oke, sekarang waktunya berjualan.
Dan ketika berjualan jangan berkeliling dengan kecepatan tinggi ya.
Sore ini saya berjualan di sekitar Kampung Cibadak, Bogor, Jawa Barat.
Nasib baik tengah berpihak kepada kami.
Sudah sekitar 40 buah roti terjual dalam waktu sekitar 1 jam.
Termasuk murah, terus juga enak, terus kualitasnya juga kayaknya ini yang terjamin gitu.
Terus apa sih kan aku kan suka yang lumer-lumer gitu kan.
Terus rotinya juga anget, jadinya aku suka.
Gitu. Ini karena anget, terus empuk juga, kuenya empuk, kelapanya berasa banget.
Terus jam-jam segini kan lagi ngopi ya, enak buat ngopi.
Walau ramah di kantong, siapa sangka ada untung fantastis dari seorang produsen roti anget.
Namun yang harus diingat nih, Anda harus memulai hari sejak subuh hingga menjajakan roti sampai malam.
Bagaimana? Ada yang tertarik mencoba?
Roti yang dijual pagi ini adalah roti yang telah dibuat sehari sebelumnya.
Tapi tenang, walau tidak menggunakan bahan pengawet, roti anget bisa bertahan selama 3 hari.
Rian Fernando di Agung Widianto, Bogor, Jawa Barat.